Jadi gak akan kehilangan adik kamu.
Kamu dengarkan ucapan saya.
Rekam di otak kamu.
Simpan di otak.
Kalau Anda seperti ini terus, Anda tidak akan diperbolehkan.
Sampai kapan pun.
Gue benci sama lo, Mbak.
Lo selalu dapat apa yang gue mau.
Berhenti sok baik di depan gue.
Setelah saya jujur semuanya sama Om Nicholas.
Oh iya. Halo, assalamualaikum, Ma.
Ma, aku mau kasih tahu.
Kalau aku udah beresin semua urusannya sama Om Nicholas.
Sesuai permintaan mama.
Mama udah minta aku buat jujur.
Sekarang aku lega banget, Ma.
Kalau kerjaan aku nggak banyak.
Kamu gak apa-apa kan?
Kamu sama sekali.
Gak punya perasaan apa-apa sama Randy.
Gak ada kok, Pa.
Tadi kan udah aku jelasin semuanya juga.
Kalau kamu sakit hati.
Justru aku sekarang lega.
Udah gak perlu pura-pura lagi di depan papa.
Kalau papa itu.
Terlalu memaksakan kehendak papa.
Papa yakin sekali.
Kamu akan menemukan jodoh yang terbaik.
Papa juga gak usah mellow.
Aku kan sama Randy dari kuliah udah temenan.
Aku gak akan sedih.
Yaudah kalau gitu.
Pak. Bahkan istri.
Didorong. Kamu gak ada yang luka kan? Enggak, Mas, udah nggak apa-apa. Beneran gak?
Boleh bicara sebentar dengan adik ipar saya?
Boleh, Pak, silakan.
Kamu dengarkan saya ya.
Andin itu adalah wanita yang sangat baik.
Sangat baik sekali.
Setelah semua perbuatan kotor kamu.
Dia masih bisa memaafkan kamu.
Dan ingin semuanya kembali seperti normal lagi.
Istri kamu yang duluan berbuat jahat sama saya.
Dia yang udah ngerebut Nino dari saya.
Kalau Mbak Andin gak nikah sama Nino saat itu.
Mungkin pembunuhan Roy itu nggak perlu kali ya.
Jadi gak akan kehilangan adik kamu.
Kan? Kamu dengarkan.
Ucapan saya. Rekam di otak.
Simpan di otak kamu. Andin.
aku tak buat juga
Tapi.
apa yang kau minta
Saya.

Batas kesabaran saya sudah habis.
Saya bisa membuat kamu lebih menderita daripada sekarang.
Yang mengganggu istri saya.
Mengganggu keluarga saya.
Saya pasti akan membuat dia menderita.
Harusnya kamu yang paham, bukan saya.
Saya mau balik ke sel.
Kenapa Elsa belum balas surat gue juga ya?
Apa Elsa sampai sekarang masih belum percaya?
Dengan tulusnya cinta gue ke dia.
Dengan pengorbanan gue selama ini ke dia.
Aduh, aduh. Ada apa?
Di sini.
Tolong ambilin kertas dan pulpen lagi, Pak.
Tolong kasih ke Elsa suratnya, Pak.
Dan pastiin kalau dia ngebaca dan balas surat saya, Pak.
Kalau Bu Elsa tidak membalas juga.
Saya minta Pak Riki berhenti memaksa.
Karena saya banyak kerjaan.
Kenapa lo gak jawab surat gue tadi?
Semua orang udah tahu, Sa.
Kalau gue lakuin ini semua karena gue cinta sama lo.